Kecelakaan pesawat terbang erat kaitannya dengan pencarian black box ataupun kotak hitam.
Lantas sebenarnya apa fungsi penting dari black box dalam pesawat ini?
Dan kita lihat sama-sama, black box terdiri dari dua bagian yang berfungsi untuk merekam data penerbangan dan juga suara di kokpit.
Sehingga dapat melakukan pemeriksaan penyebab pasti dari kecelakaan pesawat itu sendiri.
Meski disebut black box, seperti warnanya yang Anda lihat ini, benda ini memiliki warna oranye dan cenderung merah.
Apa sebenarnya tujuannya? Tujuannya ini adalah agar mudah terlihat sehingga tim pencari dapat dengan mudah menemukannya.
Dengan berat sekitar 4,5 kg, black box dapat menahan bantingan dari ketinggian dan juga mampu bertahan hingga kedalaman 6.000 meter.
Selain itu juga mampu bertahan di kondisi suhu 1000 derajat Celcius.
Setidaknya selama 30 menit.
Black box diletakkan di bagian yang tidak mudah rusak.
Biasanya ada di bagian tengah ataupun di bagian belakang dekat roda pesawat.
Seperti yang tadi sudah disampaikan oleh mantan investigator KNKT Ruth Hana Simatupang yang sempat berbincang dengan kami melalui sambungan telepon.
Jika terendam air, sinyal darurat berupa sinyal ping biasanya mampu bertahan hingga 30 hari tergantung kapasitas baterai.
Dan juga tadi sudah dibuktikan.
Dengan adanya suara ping dua kali sehingga proses evakuasi dari black box FDR ini sendiri bisa segera diangkut oleh petugas yang memang berada di sana.
Dan untuk mendeteksi keberadaan black box maksud kami di dalam air, tim pencari akan menggunakan bantuan mikrofon bawah air dan juga detektor sonar.
Sementara itu pencarian black box setelah terjadinya kecelakaan bisa memakan waktu berbulan-bulan, bahkan beberapa tahun.
Tapi sebenarnya menurut informasi yang disampaikan oleh Ruth Hana Simatupang, mantan investigator KNKT ini sebenarnya cukup tidak butuh waktu lama karena memang KNKT sendiri sudah memiliki laboratorium sendiri.
Namun proses untuk analisisnya itu yang cukup lama.
Setelah ditemukan ini, balik lagi kita melihat gambar ini, pihak terkait akan mengumumkan hasil pemeriksaan ke publik setelah 3 bulan.
Dan untuk di Indonesia, Komite Nasional Keselamatan Transportasi atau KNKT.
Menjadi pihak yang dipercayakan untuk menyelidiki kecelakaan.